Habis, Den. Untung nih tas bawa, Den. Dompet habis, Den. Jatuh, Den. HP saya dijamret, Den. Oleh-oleh.
Buat Aden, buat Surti juga hilang, Den. Loh, ada buat Bi Surti juga? Iya, Den. Aden tuh bukannya sedih kayak saya gitu.
Dan nangis, malah ketawa dan. Ya mungkin Mang Diman lupa.
Ya udah, sekarang Boy ke sana ya. Mang Diman jangan ke mana-mana. Nya, atur nuhun, Den.
Pulsanya kesedot, Pak.
Ini masih banyak kok pulsanya, Pak.
HP-nya bagus.
Lebih bagus daripada HP saya.
Makanya jadi pengemis.
Bapak kalau mau.
Ye, ya bener baik.
Atuh saya mah daripada jadi pengemis.
Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Tah.
Aja bener baik.
Eh, nanaon sih?
nggak enak amat
Pak Bey, apa kabar?
Maaf lahir batin ya.
Ya alhamdulillah sama-sama Pak.
Ada yang bisa dibantu, Pak?
Ya, saya mau tanya.
Kamu tahu nggak pembantu saya, Surti?
Kenal banget, Pak.
Emang kenapa, Pak?
Enggak, saya dapat kabar.
Salah satu tukang ojek di komplek ini.
Jemput dia di terminal.
Kamu tahu nggak?
Saya dengar sih gitu, Pak.
Tapi biar lebih pastinya.
Tanya ke tukang ojeknya, Bah.
Sekucir ya, Pak?
sekuci udah pak
Dia emang bilang mau jemput pacarnya.
Yang dulu kerja pembantu rumahnya Bu Adriana.
Lah, kalau begitu saya merasa lebih tenang.
Karena udah 2 hari ini.
Kita belum dapat kabar dari Surti.
tapi kalau memang bener
Tapi kalau memang benar.
Pacarnya jemput dia.
Nah, informasi ini penting buat saya.
Makasih banyak ya. Iya.
Eh, udah aman tuh.
Iya, tenang aja.
Satu orang 50.
Emang ada tukang ojek yang namanya si Kucir?
Den, saya kecopetan, Den.
Untung nih tas bawa Den.
HP saya dijamret, Den.
Oleh-oleh buat Aden.
Buat Surti juga hilang, Den.
Ada buat Bi Surti juga.
Bukannya sedih kayak saya gitu Dan.
Malah ketawa, Den.
Bukannya lupa, Den.
Saya teh bukan orang kaya, Den.
Lagian kan sekarang Mang Diman punya penghasilan.
Cuman hidup itu jangan ngeles melulu.
Udah, Mang Diman lapar nggak?
Mau ngajak saya ke restoran dan?
Kalau lapar nanti kita pulang ke rumah aja ya, makan di rumah.
Masa mau lari pagi terus?
Lagian kan Bira tuh pasti udah masakin masakan yang enak.
Lebih enak dari restoran.
Mukanya begitu ya, kayak anak kecil ya, cemburut ya.
Yaudah, yaudah, kita makan dulu deh. Soalnya Boy juga lapar.
Nuhun, Den.
Eh, Ton, kita udah nyampe mana nih?
Bentar lagi juga nyampe.
Ntar belok kiri kita keluar dari Cileunyi ya.
Emang kalian teh mau bawa Surti ke mana sih sebenarnya?
Gua balikin lu ke kampung.
Emangnya kenapa Surti teh mau dipulangin lagi ke kampung?
Ada apa sih emangnya? Sebenarnya kalian ini teh siapa?
Gak perlu tahu.
Sudah berisik banget bawel lu ah.
Gue lempar ke jurang ya.
Jangan, jangan, jangan.
Jangan, jangan, jangan.
Udah diam ah.
Papa senang sekali bisa dekat sama kamu kayak begini, Mondi.
Tapi bukan karena ada maunya doang kan, Pa?
Enggak, Mondi cuma bercanda kok.
Guys, ada Mondi nih. Kesempatan kita buat ngerjain dia.
Orang tua segala lagi.
Seorang anak aja yang ngojek.
Tukang ojek sekarang dia.
Mantan ketua serigala jadi tukang ojek.
Udah kepake lagi lu udah aja. Hah?
Hei, saya bapaknya Mondi.
Dia bukan ngojek.
Guys, ternyata orang tua itu bapaknya Mondi.
Udah kerjain aja.
Udah, Bah. Nggak usah diladenin.
Mereka ini cuma gertak, gak bisa apa-apa kok.
Tenang aja.
Mereka harus dikasih pelajaran.
udah pak gausah pak
udah pak gausah pak
udah pak gausah pak
udah pak gausah pak
udah pak gausah pak
udah pak gausah pak
udah pak gausah pak
udah pak gausah pak
Biar.
udah pak gausah pak
udah pak gausah pak
Semua.
udah pak gausah pak
udah pak gausah pak
udah pak gausah pak
Pak.
udah pak gausah pak
Maju.
Maju.
udah pak gausah pak
udah pak gausah pak
udah pak gausah pak
Aku.
Pak.
udah pak gausah pak
udah pak gausah pak
udah pak gausah pak
Aku
udah pak gausah pak
Aku.
udah semua tau kenapa sih

Ternyata papa jago banget berantemnya.
Tadi Pak Be datang ke pos satpam, Bu.
Beliau sudah percaya kalau Surti dijemput pacarnya.
Malahan tadi Pak B saya bawa ke pangkalan ojek.
Terus semua tukang ojek juga bantuin bohongin papa ibu.
Saya udah talangin kasih uang ke tukang ojeknya, Bu.
Jadi Pak Bey dengar sendiri dari para tukang ojek itu.
Ya kan, Bu?
Terima kasih ya udah mau bantuin saya.
Dan ini ada uang buat kamu berserta uang untuk pangkalan ojek itu.
Kamu bagiin deh, terserah.
Kan kamu kan ngapain sih ngasih-ngasih duit ke satpam?
Adriana kasih duit buat dia.
Tadi Mas B nanyain sama satpam dan tukang ojek itu.
Mama nggak ngerti ya, apa hubungannya uang itu dengan